Dapat. Wah. Ya ampun, Ih. Aduh, Kim. Kimi! Kimi, Kimi. Kimi! Kim. Kimi, Kimi. Kimi. Jangan-jangan dia kenapa Kimi. Kim, aduh. Ada sih barang segede gitu. Kimi. Kimi. Aduh. Kimi bangun dong. Kimi. Bangun dong. Ya, Kimi, kamu jangan mati, Kimi. Ya, masih hidup, masih hidup, masih hidup, masih hidup kok, masih hidup. Ya, tas gue. Biro, Todo. Ini tas gue tuh banyak buku.
Gimana caranya? Lo mau tas lo balik? Kalau mau ambil aja sendiri. Gue ngambil sendiri.
Gua manjat. Ya, gua tuh takut banget sama yang namanya ketinggian, Viro, Todo, balikin tas gua.
Oh, tunggu, tunggu, tunggu. Lu nggak
biro todo ya tas gua masih diatas
Salah gue. Si Viro kok sifatnya tuh nggak berubah-berubah sih? Emang. Yuk, coba dah. Ya. Ya. Viro. Todo. Ya, pas gue masih di atas. Ah, aduh, gue takut tinggian, Mak. Ini gimana? Viro, lo emang keterlaluan.
Ketulusan. Ah, bener-bener. Ini kesempatan gue buat tolongin Darren.
Darren, tenang aja. Biar gue yang ambil tas lo.
Hah? Gila si Kimi manjat.
Lihat, lihat, lihat. Gila bener tuh cewek.
Eh, Darren, bantuin Kimi dong.
Iya, tadi kan gue udah bilang gue tuh paling takut sama yang namanya ketinggian.
Kim, hati-hati ya. Pegangan dong.
Aduh, sedikit lagi. Siapa ya? Ayo, ayo.
Kimi, Kimi. Kimi, Kimi.
Kimi bangun dong.
Mati gini. Ya, masih hidup, masih hidup, masih hidup, masih hidup kok, masih hidup.
Lagi dua.
Makanya lo tuh jangan sok jagoan ya.
Ngerjain anak orang sampai kayak gitu.
Ayo dong bangun dong, jangan bikin gue panik dong.
Bangun dong.
Loh.
Kok gue di sini?
Tadi lo jatuh dari pohon, Kim.
Iya, tadi begitu lo jatuh, dia langsung datang.
Wah, abis tuh Viro dihajar sama dia.
Darren gimana? Dia nggak kenapa-kenapa kan?
Kurang aja tuh anak satu baru.
Berani-berani bikin muka gue yang super ganteng ini jadi jelek-jelek.
Ada yang kebalas nih.
Tetep aja walaupun gue bonyok-bonyok gini nggak jelek-jelek amat kan.
Usahanya jadi makin jalan.
Tan.
Atra, berisik tau.
Makasih ya, kemarin udah bela-belain berantem sama Viro demi nolongin gue.
Gue tuh paling benci sama orang sok kuasa.
Jadi walaupun kemarin yang disisa cuma kambing,
Gue pasti bakal gebukin dia.
Lagian, lo pikir lo tuh siapa sih?
Kepedean tau gak lo?
Gue cuma suruh nganterin surat ini.
Ya udah, ngapain lo masih di situ?
Weh, bapak jagoan.
Gue belum kalah.
gue tunggu lo di jalanan belakang sekolah pas kebuaran
lo tau gue kan
Udah deh, Fir.
Gak usah nyari gara-gara sama tuh orang.
Berdua gimana sih?
Gue cowok paling beken sekolah.
Diam kan? Gue harus kalahin dia. Ya kalahin sih.
Kalahin. Tapi kalau lo yang kalah gimana?
Pokoknya lakuin yang tadi gue suruh ya.
Wait, wait, wait, wait.
Gue gak mau ajak lo berantem.
Tapi gue mau ajak lu bertanding.
Ayo dong buruan. Ini.
Itu kan urusannya si Glacio sama si Viro.
Lagian ngapain sih kita ikut-ikutan?
Lo kan tahu si Viro tuh orangnya kayak gimana.
Gimana pun juga kan gue utang budi sama dia.
Siapa yang lebih hebat?
Gue ngakuin lo sebagai jagoan sekolah.
Apa pentingnya gue diakuin sebagai jagoan sekolah sama lo?
Nggak usah pakai balapan motor segala deh.
Udah jelas gue tuh lebih hebat daripada lo.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kalau gitu, kita taruhan aja.
Lu harus pindah sekolah.
Berani benar permintaan lo.
Jelas-jelas berani, pasti menang Giro.
Apa ya, lu nggak berani?
Boleh aja. Gimana kalau lo yang kalah?
Kalau gue enggak lah.
Kalau gue yang kalah ya gue yang pindah sekolah.
satu dua tiga
Satu, dua.
Tiga. Mana sih belum lewat juga? Bentar lagi juga lewat. Udah.
Aduh, lu yakin nih?
Kalau dia sampai celaka gimana?
Enggak, paling jatuh doang. Dia kan jago naik motor.
Sampai dia mati? Enggak.
Aduh, kayaknya mereka udah nggak ada deh.
Aduh, kita pulang aja deh.
Eh, lihat deh, itu si Miki sama Todo kan?
Pada mau ngapain ya?
Batang kayu itu buat apa sih?
Ya ampun, gue tahu batang kayu itu buat apaan.
Itu dia, Do. Itu dia, Do. Ah.
nah kita pergi berhasil
Gue udah gak sabar ngeliat dia jatuh.
Makan.
Lihat tuh ada batang kayu di tengah jalan.
Mereka tuh mau nyelakain lo.
Lu berdua gimana sih?
Udah, Fir, kita udah ngerjain.
Iya, Fir. Tapi si gendut itu tuh yang rusakin rencana kita.
Eh, Viro, tindakan lo kayak itu udah bener-bener kebangetan, tau nggak?
Lo tuh udah bisa nyelakain orang.
Kalau tadi nggak sempet dicegah, bisa-bisa Gracio masuk rumah sakit, tau nggak?
Lu ceweknya selalu jadi korban celaan.
Lu berani nampar gue, ha?
Berani, emang kenapa?
Yang jelas lo sekarang udah kalah.
Jadi kalau emang lo beneran cowok, tepatin janji lo.